Game online PUBG Mobile baru saja berkolaborasi dengan sebuah platform ojek online.
Dan dengan kolaborasi ini, pemain bisa memainkan karakter yang menggunakan outfit ojek online lengkap.
Dalam kolaborasi ini, pemain game bisa menggunakan set outfit ojek online.
Seperti helm ojol, jaket, hingga motornya.
Kolaborasi ini akan berlangsung hingga 6 Juni mendatang.
Dan untuk mendapatkannya, pemain hanya perlu mengikuti sebuah event yang ada di dalam game.
Lalu pemain pun bisa langsung bermain seperti biasa.
Outfit akan diperoleh secara cuma-cuma.
Bila pemain telah mencapai milestone sejauh 100 juta kilometer.